Dalam upaya menjadi juara dunia, petinju Indonesia Tibo Monabesa akan tampil dalam pertarungan bertajuk Reborn Champions pada 30 September 2017 mendatang.
Tibo Monabesa, pemegang sabuk juara WBC Internasional Asia, rencananya ditantang petinju asal Filipina Mark Ray Taday.
Selain perebutan gelar WBC Internasional Asia, juara dalam laga ini juga akan mendapat hadiah uang sebesar 3.000 dolar Amerika atau sekitar 40 juta rupiah.
Reborn Champions ini juga akan menggelar partai lain, di antaranya Defri Palulu yang akan melawan petinju Ishak Junior, Semi Teuhayo yang akan bertarung melawan petinju Thailand.
Selain tinju, panitia juga akan mempertandingkan 4 nomor Muay Thai.
Pertandingan akan berlangsung di The Breeze, Tangerang Selatan.
Internasional itu ada 4, ya. Tapi yang untuk partai utama ya WBC Internasional yang paling tinggi.
Pastinya kemenangan lah. Kemenangan mungkin sekali ini saya target untuk menang KO. Semua petinju saya harus menang KO.